Ketua Umum Partai Gerindra membantah ada pembahasan politik dalam pertemuan yang baru saja berlangsung antara dirinya dengan Sandiaga Uno.
Prabowo menegaskan pertemuan antara dirinya dengan Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno sering dilakukan.
Khusus dalam pertemuan di rumah Kertanegara Senin malam lalu, Prabowo mengonfirmasi bahwa ada hanya acara makan malam biasa dengan tamu dari Parlemen Uni Eropa.
Yang tadi malam itu adalah acara makan malam, saya menerima rombongan dari Parlemen Uni Eropa. Jadi Pak Sandi saya undang ikut menerima begitu.